Bibae, segera di RCTI.
Mau ke mana tuh Adriana?
Jangan-jangan dia mau ketemu sama pacar gelapnya itu diem-diem.
Lo mau ke mana?
Ah, mendingan gini aja.
Kayak tadi seru kan?
Makan ya yang banyak.
Lah, Bira sama Mang Diman gak mau makan?
Nah, kita teh malah nonton si Aden lagi makan.
Saya ada kerjaan di belakang ya.
Mau ke mana? Mau ke mana?
Mau ke mana? Ke belakang, Den.
Aden makan aja dulu.
Kalau Mang Dimang sama Bi Ira mau pergi nih ya.
Makanan itu gak bakalan enak.
Kok gitu, Aden?
Kalau makan sendiri tuh gak bakalan enak, Bi Ira.
Yang enak tuh makan bareng gitu.
Atuh bibi mah gak mau makan di sini.
Sudah, diam saja.
Ini sudah disiapin semuanya sama bibi.
Kalau ada kurang apa-apa.
Aden mah tinggal manggil bibi ya.
Kalau gitu Boy juga nggak mau makan.
Gak enak ya.
Sama ibu sama bapak gak enak ya.
Kalau Bi Ira sama Mang Diman nggak mau nemenin makan.
Selama sebulan, Boy gak bakalan negur.
Gitu sudah.
Sok Aden makan.
Iya deh, pokoknya kita makan.
Sok Aden.
Gue sampai lupa kapan terakhir gue makan bareng sama papa dan mama kayak gini.
Aden jangan.
Enakan si Diman.
Ih, ini juga juragan.
Haikal, sorry kelamaan nunggu ya?
Tadi nanggung sih, aku habis mandi dulu.
Enggak, maksud aku motor kamu yang cantik.
Emang kamu tahu itu motor cewek apa cowok?
Ya, kan yang punya cewek, berarti kan cantik lah.
Yaudah, duduk dulu yuk.
Kamu suka naik motor juga?
Boleh tuh kapan-kapan kalau kita touring bareng.
Bakal seru kayaknya.
Kamu beneran mau?
Serius mau ayo, kapan ya?
Ya udah kalau gitu.
Nanti aku kabarin.
Boleh, boleh, boleh.
Aku sekarang ada.

Oh, ya udah gak apa-apa kalau gitu.
Tapi boleh nggak kalau nanti-nanti aku sering main ke rumah kamu?
Boleh banget, mampir-mampir aja sini.
Ya udah aku pamit ya.
Kaku banget sih.
Pacaran aja belum pegang-pegang.
Tapi kalau udah pacaran boleh dong pegang-pegang.
Yaudah deh.
Kamu sengaja ya?
Iya, aku bete, aku mau turun aja kalau kayak gini.
Aku turun. Jangan, jangan.
Enggak, kok nggak sengaja.
Makanya kamu pegangan biar nanti kamu gak jatuh.
Ini kayaknya lebih enak pegang sini.
Iya, nanti kamu jatuh kalau di sini.
Kamu udah makan belum?
Mau makan nasi uduk gak?
Helm ke mana ya?
Kata si Don Boy lagi cari apa ya?
Cari apa, Dan?
Nyari helm, Mang.
Eh, helm mah.
Kapan dicuci sama Bi Ira?
Oh iya, punya helm cadangan.
Nah, ini dia nih.
Ya mau jalan-jalan, Bi.
Capek belajar seharian, Bi.
Bibi kan ngerti.
Tapi kumaha kalau misalkan mama pulang?
Terus nanyain Aden, bibi jawab naon?
Bibi tenang aja.
Eh, tapi kamu teh tidak pakai jaket.
Nanti masuk angin.
Bi, kalau lama saya tinggal, Bi ya.
Ini tuh jaketnya.
Ini jaket Aden yang dulu.
Jaket pertama Boy beli kan, Bi?
Kok masih bagus?
Kan sudah bibi benerin.
Mantap ini, Bi.
Udah agak kecil ya, Bi ya.
Ya atuh kamu teh kan sekarang sudah besar tuh, agak gede.
Kena bibi kasih makan.
Kalau gitu Boy jalan dulu ya.
Iya.
Kayaknya emang bener deh.
Tadi sengaja bawa motor kencang-kencang.
Terus gue juga yakin.
Kursi juga dia yang pasti narikin.
Sekarang dia mau ngerjain gue apa lagi?
Eh, bantuin gue dong sini.
Ya siapa lagi coba yang ada di situ?
Ada yang bisa aku bantu?
Supaya pas gue nendang tuh ada sasarannya.
Pegangnya yang kuat ya.
Hati-hati takut terbang.
Gue harus nolak.
Dia pasti mau ngerjain gue lagi.
Nyebelin banget tuh cewek.
Daripada gue di rumah.
Berdua sama cewek yang nyebelin itu yang ada terus-menerus gue dikerjain.
Lebih baik gue ke rumah mama.
Gue bisa ketemu sama adik kesayangan gue. Dan
Gue bisa kasih mainan ini ke dia.
Dia pasti senang sekali dapat hadiah ini.
Mau ke mana tuh Adriana?
Jangan-jangan dia mau ketemu sama pacar gelapnya itu diem-diem.
Ah, mendingan gini aja.
Gimana kalau gue yang anterin naik motor?
Kayak tadi seru kan?